Gempa bumi merupakan bencana yang terjadi dalam waktu singkat.
Namun dapat menimbulkan efek kerusakan hingga hancurnya bangunan dalam sekejap.
Tidak jarang bencana ini turut memakan korban jiwa.
Melalui laman YouTube resminya, Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Membagikan sejumlah tips aman yang bisa dilakukan saat terjadi gempa.
Yang pertama, bila gempa terjadi, berlindunglah di bawah meja atau perabot lain yang kokoh.
Bila tidak ada, merunduk dan lindungi kepala kita dengan bantal atau lengan kita.
Yang kedua, tetap di dalam ruangan hingga guncangan berhenti dan keluar ruangan setelah kondisi aman.
Jangan menggunakan lift. Dan jika sedang di luar, jauhi gedung, pohon, papan reklame, lampu jalan atau jaringan berkabel.
Jika terjebak dalam reruntuhan, jangan menyalakan api.
Tutup mulut kita dengan sapu tangan bila ada dan munculkan suara.
Agar tim SAR bisa mencari posisi kita.
Ingat, yang penting tetap tenang dan jangan panik.
Jika tenang, maka risiko yang tidak perlu dapat kita hindari.